Kejaksaan Negeri Surabaya mengupayakan pemindahan penahanan tersangka Ahmad Dhani ke Surabaya.
Untuk segera menjalani sidang perdana kasus dugaan pencemaran nama baik.
Hal ini dikarenakan Ahmad Dhani sedang ditahan di Lapas Cipinang, Jakarta Timur.
Setelah dijatuhi hukuman 1 tahun 6 bulan penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terkait perkara ujaran kebencian.
Kejaksaan Negeri Surabaya telah mengirim surat permohonan kepada Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Agar memindahkan penahanan tersangka Ahmad Dhani sepanjang melakukan sidang kasus dugaan pencemaran nama baik di Surabaya.
Surat penetapan hari sidang pertama juga telah diterima dari Pengadilan Negeri Surabaya, yaitu 7 Februari 2019. Selama 1 tahun dan 6 bulan. Merencanakan dan membuat perencanaan
Hingga kini belum ada kepastian penetapan pemindahan penahanan dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Namun sidang di Pengadilan Negeri Surabaya akan tetap digelar.
Yang sudah diambil untuk memastikan Ahmad Dhani bisa dibawa ke Surabaya untuk menjalani proses persidangan.
Untuk kasus pencemaran nama baik pada 7 Februari mendatang, Elvira.